Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Meski sudah seminggu berlalu, namun peringatan Hari Kemerdekaan di beberapa wilayah masih semarak.
Di Jombang, warga menggelar sepak bola waria.
Sementara itu di Banyuwangi, keseruan memacu sepeda di atas papan berlumpur mengundang gelak tawa para penonton.
Kesebelasan warga desa Banyuwarang, Kecamatan Ngoro, Jombang ini tampak kewalahan meladeni tim PS Waria.
Sebab berbeda dengan tim biasa, bermain sepak bola melawan tim waria ini jauh lebih berat.
Setiap kali kalah dalam hal serangan, para pemain waria langsung mengejar dan berusaha menangkap lawannya.
Lawan yang tertangkap akan menjadi bulan-bulan.
Para waria tersebut.
Meski demikian, hal inilah yang membuat permainan menjadi lucu dan terus menimbulkan gelak tawa warga yang menonton.
Selama pertandingan berlangsung, lapangan desa Banyuarang penuh dengan warga yang menonton aksi kocak para waria.
Dalam pertandingan tersebut, tim Waria menang telak dengan kedudukan 3.
Kosong. Kita nggak memakai kostum harus sama, tapi warnanya yang sama.
Latihannya biasanya nggak mesti, kadang di tempat salon teman kita, kadang.
Di lapangan yang boleh kita pinjam.
Sementara warga desa Taman Sari Banyuwangi menggelar lomba adu cepat bersepeda di atas papan kayu.
Selain membutuhkan kecakapan dalam bersepeda, lomba ini juga menuntut setiap peserta bisa mengatur keseimbangan agar tak terjatuh dalam kubangan lumpur.
Papan yang basah karena bercampur lumpur membuat para peserta kesulitan.
Meski sudah berhati-hati, tak sedikit peserta yang terjatuh dan disambut gelak.

Terutama para peserta dewasa yang selalu kesulitan mengatur keseimbangan badannya saat berada di atas papan kayu.
Untuk sepeda papan ini kesulitannya adalah keseimbangan.
Ya, kalau kita bermain sepeda di papan, kalau tidak seimbang itu pasti akan jatuh. Nah,
Ketika kita jatuh itu pasti kena lumpur semua ini.
Selain itu ada juga lomba berburu lele khusus untuk perempuan.
Berbagai tingkah unik dan lucu dari para peserta juga membuat lomba semakin seru.
Serta penuh gelak tawa.